Perjalanan menuju kawasan Selasa pagi bebas dari antrian joki.
Para ibu di Petamburan yang berprofesi sebagai joki 3 in 1 berharap untuk tidak dihapuskan.
Koresponden CNN Indonesia Osa Budi Santosa melaporkan untuk Anda.
Biasanya pada pagi hari Jalan Gerbang Pemuda ini selalu dipenuhi oleh antrian para joki 3 in 1.
Karena jalan ini akan mengantarkan kita menuju ke Sudirman Thamrin di pusat kota Jakarta.
Dan diberlakukan 3 in 1 setiap pukul 7 hingga 10 pagi.
Tapi hari ini peraturan tersebut sengaja dihapuskan untuk mencoba apakah aturan 3 in 1 tersebut efektif atau tidak jika dihapuskan.
Dan ke manakah para joki ini setelah aturan 3 in 1 tidak diberlakukan lagi?
3 in 1 jangan dihapus, itulah yang diminta Maryati, seorang joki 3 in 1.
Dari jual jasa ini,
Maryati mencoba menghidupi 11 anaknya.
Mudah-mudahan sih jangan sampai kehapus, kasihan lah. Banyak.
Kan banyak yang pada joki kan bukan ibu doang.
Penuh dari kampung-kampung.
Udah gitu kan namanya suami nganggur kan.
Ya wajar lah bini-bininya di jalanan.
Bahkan ia sudah memiliki langganan tetap, tiga bahkan.
SMS kadang-kadang.
Bu, saya udah tunggu di sini.
Kemarin juga langganan bilang.
Bu, ini kan lagi di ini dulu.
Sementara sampai seminggu katanya.
Ya udah kita nggak ketemuan dulu ya, Bu.
Mudah-mudahan minggu depan nih.
Banyak para ibu di Petamburan yang berprofesi sebagai joki 3 in 1.
Tak memiliki kemampuan khusus dan ketiadaan akses modal membuat mereka berkutat pada pekerjaan semacam ini.
Bahkan anak mereka juga sudah diperkenalkan dengan profesi tersebut.
Jika harus dihapus, mereka ingin pemerintah memberikan modal usaha.
Osa Budi Santosa, Jakarta.